Pengadilan Tindak Pidana Korupsi PN Jakarta Pusat kembali menggelar sidang dengan terdakwa Rafael Alun Trisambodo.
Mantan pejabat Ditjen Pajak, Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Sidang yang dimulai pada Rabu 13 September 2023 sekitar jam setengah 6 sore ini.
Mengagendakan tanggapan eksepsi oleh tim jaksa penuntut umum.
Dalam tanggapan eksepsi setebal 25 halaman, tim jaksa penuntut umum meminta majelis hakim untuk menolak semua eksepsi.
Yang disampaikan oleh tim kuasa hukum dari Rafael Alun.
Menyatakan surat dakwaan nomor 62 tut .01.04 garis miring 24 garis miring 08 garis miring 2023 tanggal 16 Agustus 2023 telah memenuhi syarat formil dan syarat material.
Sebagaimana ditentukan dalam pasal 143 ayat 2 huruf A.
Dan B KUHAP. Dan secara hukum surat dakwaan sah untuk dijadikan sebagai dasar memeriksa dan mengadili perkara.
Tindak pidana korupsi atas nama terdakwa Rafael Alun Trisambodo.
Tiga, menetapkan pemeriksaan perkara ini tetap dilanjutkan.
Sebelumnya pada tanggal 6 September 2023, tim kuasa Rafael Alun Trisambodo telah menyampaikan nota keberatan atau eksepsi.
Terhadap kliennya yang didakwa dengan dugaan gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang.
Menurut kuasa hukum Rafael, surat dakwaan jaksa KPK tidak cermat, jelas dan lengkap, atau obscure libel, sehingga harus dinyatakan batal demi hukum.
Usai sidang tanggapan eksepsi Rabu ini, tim kuasa hukum juga menggarisbawahi beberapa pernyataan jaksa.
Di antaranya mengenai status Rafael Alun sebelumnya sebagai aparatur sipil negara.
Administratif itu sebenarnya sudah diajukan dari bulan April. Keberatan itu sudah Maret. Makanya kami juga berpikir mungkin dari sisi penuntut umum ini tidak menyadari bahwa tidak secara serta-merta kita langsung mengajukan gugatan ke PT Tun.
Karena pasti ada upaya administratif dulu sebelumnya, dan itu sudah amanah dari Undang-Undang Administrasi Pemerintahan sendiri.
Dan yang paling terakhir sebenarnya adalah penggunaan Undang-Undang 2899 itu yang dari awal sebenarnya kami komentarin.
selanjutnya menjelis hakim menyebutkan bahwa uu dua ribu delapan ratus sembilan puluh sembilan adalah perusahaan yang terkait dengan kegunaan dan kegunaan
Menyatakan memerlukan waktu untuk menyusun putusannya.
Putusan majelis hakim akan disampaikan pada sidang selanjutnya pada tanggal 18 September 2023 dengan agenda sidang putusan sela.
Gatot Trihardianto, Yudhistira Satria, Jakarta.